Lagi di Cidahu akan berdiri pabrik pestisida.
Tanah akan mati.
Pantesan bapak teh nggak mau pestain pernikahan kita.
Nggak tahu kalau selama ini Bapak hidup berhemat.
Ternyata bapak teh nggak pelit.
Emang gak ada uangnya.
Semuanya hasil keringat ibu.
Selama ini Bapak hidup penuh kesedihan.
Sobri nggak sanggup minta modal sama bapak.
Kita harus hidup dengan kemampuan kita sendiri.
Uang 1.250.000.
Apa cukup untuk hidup kita sebulan?
getar untuk hidup berkasat
Sama Encep sudah menjual tanah.
Di Cidahu akan berdiri.
Tanah akan mati.
Air akan tercemar.
Tujuan kita dulu memperjuangkannya.
Supaya diambil orang.
Supaya kita tergusur dari kampung halaman kita sendiri.
Dari tanah kelahiran kita.
Apa pengen pindah ke Ciraos.
Mungkin di sana kita bisa menumbuhkan kesadaran baru.
Udah malam, kita tidur yuk.
Kita cuma jadi preman upahan.
Di kampung kita sendiri.
Seperti apa ini?
Sampai 12 sampai 15 juta. Memang tempatnya bagus, Neng.
Tapi ya itu, orangnya minta kontraknya dari sekarang.
Secara kan kita mau buka warungnya 4 bulan lagi.
Pokoknya A cari yang A suka.
Esi nggak ngerti yang begituan.
Esih serahin semuanya ke Aa.
Insya Allah, Neng.
Esi nggak main-main, A.
Esi udah gak punya pekerjaan.
Kita sepenuhnya bergantung sama Aa.
Neng, Neng tenangnya.
Pokoknya nanti kalau Esi pulang, kita udah harus mulai dagang.
Esi juga kangen.
Besok Esi telepon lagi ya.
Alhamdulillahilladzi ahyana.
Untung ada kamu di sini, Junet. Alhamdulillah, musola menjadi tempat yang paling bersih di.
Ciraos. Kusoi juga rajin, tapi nyapunya kurang bersih.
Yur. Sayur. Bapak-bapak sayur.
Yur, bapak-bapak sayur. Mang Apip. Kang Jajang. Mangga saya dulu. Mari, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yur.
Yur. Mang, sayurnya, Mang. Alhamdulillah. Ada sayur apa aja, Mang? Ada kangkung, bayam sama.
Terong. Kangkungnya satu ikat. Oh, iya. Telurnya setengah kilo sama cabai bawangnya 5.000, Mang.
Cabe. Ya, sama bawang. Iya. Jadi semuanya berapa, Mang? 18.000. Oh iya ya.